Aduh, maaf, Mbak, kalau jauh mah.
Setengah jam dari sini.
Tolong dong, Bang, soalnya saya mau meeting penting nih di kantor pusat.
Tapi Mbak, kalau jauh mah.
Tenang aja, nanti saya kasih uang lebih kok.
Waduh, umpan gua dimakan.
Wah, nih, gua dapet nih.
Saya duduk dari tadi di sini.
Kok belum dapat dapat ya?
Sama, gue juga kagak dapet di.
Ji, tukeran tempat yuk. Ya. Lah, lah.
Pusing. Lu tarik apa dah?
Pak Haji, saya udah nih.
Mau ke mana, Bang Yanto?
Ada bisnis, Kang.
Ada aja. Nanti kalau saya kasih tahu malah banyak saingan.
Pak Haji, saya permisi ya, Kang Tisna.
Manis nggak sih?
Kagak diangkat, Rod.
Lagi di jalan kali, coba lu telepon lagi.
Kagak diangkat juga.
Ini Pak Haji.
Iya, buru-buru amat lu, Tis, mau ke mana?
Bukan buru-buru, Pak Haji.
Saya kan udah dari tadi di sini.
Saya baru datang.
Dateng, Kang.
Udah mau pergi aja.
Jak, lu lagi di mana?
Oh, kasih tahu ya si Tisna.
Lah, pan lo lihat sendiri tadi dia mau jatuh.
Allah, udah tuh jangan diterusin, Be Ji.
Saya lemes.
Satu.
Bang.
sama sama pak ji
Masih.
sama sama pak ji
bang masih lama
Saya nelfon temen saya nggak diangkat-angkat, Mbak.
Terus mau ditungguin?
Mbak buru-buru ya?
Ya iyalah Bang, buru-buru.
Kalau nggak buru-buru ngapain saya naik ojek?
Aduh, maaf, Mbak, kalau jauh mah.
Setengah jam dari sini.
Tolong dong, Bang, soalnya saya mau meeting penting nih di kantor pusat.
Tapi Mbak, kalau jauh mah.
Aja, nanti saya kasih uang lebih kok.
Ah, kalau gitu mah hayu atuh.
Jadi lama nyampe sininya.
Saya kirain emaknya marah.
Nah itu tadi bilang nggak apa-apa.
Baik, ya gue begini-gini aja dah.
Gimana acara si Kasman?
Lu.
mau ikutan ngelocet cuy
Udah sih, biarin aja.
Eh, lu ngapain sih belain dia?
Gue gak belain dia.
Dia juga punya hak buat nyari rezeki di sini.
Kalau mau nyari rezeki jangan sini.
Lu takut ya kesaing sama dia?
Ya udah kalau lo nggak takut biarin aja.
Mbak Ratna, mau ke mana?
Mau beli benang.
Saya mesti nyari Tisna.
Bapaknya pingsan di pemancingan.
Ya Allah, kesian banget.
Ya udah Bang Ojak sana buru-buru cari Kang Tisna.
Iya deh, saya jalan dulu ya. Iya. Bro, gimana cara si Kasman? Ceritain dong. Ini, Det.
Ini? Bukan. Jadi ada saudara si Kasman yang tinggal di sana juga. Rame bro acaranya. Waduh, Det, rame. Ada panggung musiknya. Gue nonton. Enggak, Det. Kenapa? Ketiduran. Aku baru ngerasain nyari penumpang begini ya.
Udah penumpang susah. Lu pakai ikut-ikutan ngojek di sini.
Aku juga kan butuh rezeki, cuy.
Ojek, Bang. Ayo.
Buburnya masih ada, Mas?
Mau 10 bungkus ya?
Jadi berapa bungkus dong?
Dua aja deh, bungkus ya.
Oke, tunggu ya.
Saya pulang dulu ya.
Udah lapar mau makan.
Makan buburnya dulu.
Saya makan di rumah aja.